Mohon maaf yang mulia, sebelum kami tutup.
Biasa kami di mana-mana di seluruh Indonesia.
Suka baca puisi.
Maka sebagai kenang-kenangan.
Ini puisi dari Linda Jalil.
Untuk Mas Novanto.
Di kolong meja.
Di kolong meja ada debu.
Yang belum tersapu.
Karena pembantu sering pura-pura.
Di kolong meja ada biangnya debu.
Yang memang sengaja.
Karena takut dakwaan.
Di kolong meja tersimpan cerita.
Seorang anak manusia.
Gigih dari hari ke hari.
Meraih ilmu dalam keterbatasan.
Untuk cita-cita kelak.
Yang bukan semu.
Tanpa lelah dan malu.
Menghirup udara kelabu.
Di kolong meja muncul cerita.
Sukses anak manusia.
Yang semula bersahaya.
Karena cerdas.
karena cerjaan kita
karena cerjaan kita
Bekerja. Di.
Kolong meja.
karena cerjaan kita
Yang
karena cerjaan kita
Celah.
Ada pula yang.
Jejak.
karena cerjaan kita

yang mulus tanpa celah
ada pula yang terjejak
Bergelombang siap menganga.
Menghadang segala cita-cita.
Apabila ada kesalahan.
Kolong meja siap membelah.
Menerkam tanpa.
Bertanya bahwa sesungguhnya.
Ada beberapa sosok yang
Sepatutnya jadi sasaran.
Di kolong meja.
Ada pecundang yang bersembunyi.
Sembari cuci tangan.
Apakah mereka akan
Senantiasa di sana.
Dengan mental banci.
Berlumpur keringat ketakutan.
Dan sesekali terbahak.
Melihat teman sebagai.
Korban menjadi tontonan.
Jakarta, 5 April 2018.
Pledoi pribadi ini.
Dan juga JPU.
Atas waktu dan kesudian majelis hakim.
Yang Mulia untuk berkenan.
Jakarta, 13 April 2018.
Hormat saya Setia Novanto.
Yang mulia, kalau boleh buku-buku.
Yang sudah kami susun.
Yang berkaitan dengan.